Badan Narkotika Nasional menggagalkan penyeludupan ganja dari Aceh dan diduga akan didistribusikan ke kawasan Parung, Bogor pada Selasa siang.
Ganja dengan berat bruto 1 ton ini diamankan dari satu unit truk kontainer yang berada di pool truk di Jalan Mabes Hankam Cipayung, Jakarta Timur.
Ganja seberat 1 ton ini ditempatkan di sebuah truk kontainer dan dibungkus dengan campuran asam untuk menghindari penciuman anjing pelacak.
Enam tersangka yang merupakan sopir, kernet truk, pemilik pool, pemilik barang dan pengendali diamankan petugas untuk dimintai keterangan.
Selanjutnya, barang bukti ganja dan tersangka dibawa ke kantor BNN Cawang, Jakarta Timur untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Jumlah yang kita temukan 25 valet. 25 valet itu terdiri dari 50 kodi, jadi ada 500 bungkus.
Kalau berat brutonya.
Sebelum kita hitung nanti secara bersih, kurang lebih 1 ton.
Ini kelihatannya mereka memang sengaja membuat seperti ini, dibuat dari bahan-bahan tertentu, sehingga baunya sangat tajam, dan tentu saja maksudnya untuk mengelabui petugas.